Udah lihat kan mobil baru masuk ke kapal kayu dan sebentar lagi saya juga akan turun ke sana untuk menyeberang sungai ini.
Dan di sini kita akan menuju ke Kecamatan Muarawis.
Di sana ada apa? Pokoknya unik banget. Kita ikutin sana yuk.
Dari Kecamatan Kota Bangun, mobil yang saya tumpangi menyeberangi Sungai Mahakam dengan feri kayu.
Meski perjalanan dapat dilakukan dengan kapal kayu dari ibu kota Provinsi Kalimantan Timur, Samarinda.
Perjalanan darat melalui Tenggarong adalah rute tercepat.
Menuju Kecamatan Muarawis di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Memasuki desa, mulai terlihat deretan jembatan kayu ulin di sepanjang jalan.
Dari tiang panjang, titian lantai jembatan hingga rumah-rumah panggung.
Semua terbuat dari kayu ulin.
Berada di tepi Sungai Mahakam, konstruksi dengan kayu besi ini beradaptasi dengan musim dan pasang surut air sungai.
Warga Desa Muarawis mulai mempersiapkan beseprah di sepanjang jembatan utama desa.
Dalam bahasa Kutai, beseprah artinya makan bersama sambil duduk bersila.
Tradisi sarapan massal ini kerap dilakukan oleh masyarakat suku adat Kutai pada hari raya keagamaan atau festival besar.
Beragam masakan khas disajikan pada Festival Danau Uis Puluhan Nusa kali ini.
Seperti sanga cabai payau atau daging rusa bumbu cabai.
Hingga aneka olahan ikan sungai.
Festival ini digelar untuk memperkenalkan potensi wisata dan kearifan lokal di Desa Muarawis.
Yang tidak boleh ketinggalan adalah Raboruan.
Olahan daging ikan haruan atau gabus yang dihaluskan lalu diberi bumbu cabai dan bawang.
Wow, semuanya makanannya menarik.
Dari ujung sana sampai ujung sana makanannya banyak banget.
Dan khusus bagian sini ini kebanyakan
Adalah makanan jenis ikan-ikanan yang didapat dari Desa Muarawis ini sendiri.
Dan saya bisa menyebutkan makanannya itu di antaranya ini namanya rabo.
Rabo ikan haruan. Jadi rabo itu kalau bahasa Indonesianya adalah abon.
Abon yang agak-agak basah seperti ini.
Ada lagi, ini yang paling khasnya juga namanya rabo ikan asin.
Tuh, baru lihat kan?
Makanan yang dijajarkan hingga sepanjang 250 meter ini disantap bersama oleh ratusan warga Muara Wis dan pengunjung lainnya.
Sambil berbaur, Beseprah juga dimaknai sebagai kesetaraan seluruh lapisan masyarakat dan mempererat rasa persaudaraan di antara warga desa.
Masyarakat Muarawis juga memiliki tradisi selain beseprah.
Salah satu tradisi yang masih dilakukan adalah beleongan.
Beleongan merupakan proses menebar jala secara bersamaan untuk menangkap ikan.
Salah satu lokasi beleongan adalah di sekitar Nusa Tanjung Hayat.
Peleongan dilakukan agar ikan mudah terkepung dan terjaring oleh nelayan.
Jadi nangkepnya dari dalam. Berharap ini jaringnya akan seperti bunga, mekar di depan.
Permisi, maaf ya Pak. Ya. Satu, dua, tiga. Pakai tenaga, Bu.
Dijamin gak bakalan dapet ini ikannya kalau jaringnya kayak gitu. Yeay.
Saat air danau surut, masyarakat juga mencari kerang kijing di Danau Uis.
Saya boleh kita nyari juga nggak?
Tandanya apa, Pak? Ah, takut.
Nah, dia memang tetap ya.
Wow, Kiji nih ternyata.
Ikannya nggak cuma jenis ikan-ikanan aja, itu juga ada ikan.
Ada kerang, kerang kijing.
Menjelang musim hujan atau musim kemarau menjadi berkah bagi masyarakat Desa Muarawis.
Pada saat peralihan musim tersebut, tangkapan ikan melimpah.
Tidak melulu dijual segar, hasil tangkapan nelayan seperti ikan biawan, gabus, sepat atau papuyu juga dijual ke tempat pengolahan ikan asin.
Sebelum diasinkan, ikan dibersihkan sisik dan jeroannya terlebih dahulu.
Lalu direndam dengan air garam selama 2 hari hingga meresap ke seluruh bagian tubuhnya.
Ikan dijemur satu hari hingga kering.
Ya, nanti kalau kita jalan-jalan ke Desa Muara Wis, Kecamatan Muara Wis ini kita bisa melihat proses produksi pembuatan ikan asin ataupun bisa beli langsung dari produsennya yang bikin ikan asin.
Karena di sini memang menjadi salah satu mata pencaharian sebagian masyarakat di Desa Muara Wis.
Dan di sini biasanya yang beli itu siapa aja, Pak?
Orang-orang mana aja atau?
Nah, bapaknya tunjuk-tunjukkan. Yang mana nih, Pak?
Terus dijual ke mana lagi, Pak?
Tenggarong. Masih Kalimantan juga atau sampai ke Jawa juga, Pak?
Iya, sampai ke Jawa.
Sampai ke Jawa juga. Berapa harganya per kilo, Pak?
Tergantung juga kalau ikannya besar-besar, ada yang sampai 30.000 satu kilo. 30.
Wah, mantap. 30.000 bisa makan sepuasnya ikan asin.
Ikan asin.
Dapat tahan lama disimpan karena mengandung garam sebagai pengawet alami.
Cocok dijadikan buah tangan jika berkunjung ke Desa Muarawis.
Indrayani Laksmi, Nugrah Endrianto, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.